Cabang olahraga menembak mungkin tidak seperti sepak bola dan bulu tangkis yang sangat populer.
Meski demikian, cabang menembak tetap menjadi andalan Indonesia untuk mencetak prestasi pada ajang multi-event.
Persiapan yang matang dan dukungan dari pihak-pihak terkait.
Atlet nasional kita diproyeksi bisa mendulang 3 medali emas pada ajang SEA Games mendatang.
Meskipun saya cuma nonton aja, tapi tetap harus pakai earplug nih supaya melindungi gendang telinga dari suara yang keras banget.
Salah satu cabang olahraga yang akan dipertandingkan di SEA Games 2019 adalah menembak.
Nah, sekarang saya sudah bersama dengan Ketua Umum Perbakin, Letjen TNI Joni Suprianto.
Kalau nomor yang paling diunggulkan, Pak, kemungkinan besar kita mendapat emas.
Ada. Ada di PPC.
PC ini kebetulan kita selalu.
Juara di ARM.
ARM, kemudian nomor PBC itu tidak terlalu sulit untuk dilombakan.
Dan atlet-atlet kita yang akan kita mainkan ada beberapa yang pernah juara di ARM.
Oke, tadi kita udah lihat proses latihannya ya.
Sekarang saya juga mau coba dong, Pak, boleh nggak?
Tapi kalau saya minta tips dulu dong dari ahlinya dulu nih.
Saya minta tips gimana caranya supaya badan nggak terguncang gitu misalnya.
Menembak itu sebenarnya pegangan pistol.
Pegangannya itu harus pegangan kokoh tapi tidak kuat.
Bidikan bagus itu antara pisir, meluruskan pisir dan pejerak pada sasar.
Harus nutup mata sebelah nggak sih, Pak?
Oh, tidak harus.
Nggak harus ya?
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.